Papa kan belum pulang.
Yaudah deh, Rara angkat aja.
Yeopseo, Oppa.
Ra, aku langsung to the point aja ya.
Emang benar kamu punya cowok baru?
Aigo, Opa kenapa sih nanya kayak gitu?
Emangnya opa denger dari siapa?
Aneh banget tiba-tiba bahas cowok baru.
Tadi Opa baru ketemu Ardi.
Terus dia bilang dia ngeliat kamu mesra-mesraan sama cowok di dalam mobil.
Ya opa sih nggak percaya.
Makanya Opa langsung tanya kamu, Ra.
Jangan-jangan Ardi lihat kejadian itu.
Kamu tenang aja ya.
Aku cuma mau pakai safety belt aja.
Karena keselamatan itu yang paling utama.
Tapi kok bisa sih Ardi lihat itu?
Opa Davin pasti makin terluka kalau gue jujur.
Gue gak mau terus-terusan nyakitin Opa Davin.
Ra, kok diem sih?
Siapa tahu dia mau jahilin opa, ya kan?
Berarti bener dugaan Opa.
Itu pasti cuma cara si Ardi buat manas-manasin aku.
Supaya ngejauhin kamu, Ra.
Rara harus bohongin Opa.
Iya, makanya Opa jangan overthinking ah.
Salah lihat tuh pasti si Ardi.
Kamu gak lupa kan kalau Opa besok perform di acara ulang tahun sekolah?
Iya, Rara gak lupa kok.
Rara janji besok Rara pasti datang.
Yaudah opa ya.
Rara udah ngantuk banget nih.
Kenapa, Ren? Pintunya masih terkunci.
Iya masih, Om. Cuman aku punya ide, Om.
Kamu punya ide apa?
Mencurigakan banget ya.
Jadi gini, Om.
Gimana kalau kita pergokin Rifki sama Michelle di dalam?
Nanti kita minta perawat buat bukain kuncinya pakai kunci duplikat.
Gak mungkin kan pihak rumah sakit nggak punya kunci duplikat?
Memang kamu yakin kalau Michelle itu ada di dalam?
Aduh Om, aku tuh yakin banget, Om.
Karena gini loh.
Gak mungkin kan si Rifki itu kunci ruang rawatnya kalau nggak ada Michelle di dalamnya.
Lagian ini tuh juga pasti idenya Michelle, Om.
Biar mereka tuh gak ketahuan di dalam tuh ngapain aja.
Ah, Michelle tahu sendiri.
Gak ada akhlak banget sih si Arin.
Gue harus kasih tau Rifki sekarang.
Jangan sampai Michelle ke gap.
Saya meminta kunci duplikat ruangan ini.
Anak saya dirawat di ruangan ini.
Pintunya terkunci dari dalam.
Baik, Pak. Saya ambilkan dulu ya, Pak.
Terima kasih ya, Sus.
Kalau beneran lo ada.
sebentar lagi lo bakal dapet
Sebentar lagi lo bakal abis sama Om Roy.
Baru juga mau pules.
Ada aja gangguannya.
Kerupuk kulit.
Lu banyak mau ya.
Gue udah bacain dongeng.
Emang gue asisten pribadi lo apa?
Anggap aja lagi belajar jadi pendamping hidup gua.
Kenapa sih komen mulu? Ih.
Aja sakit.
Kalau nggak gue.
Lo angkat aja sendiri.
Ya udah lu aja yang angkat.
Gue udah anggap lu jadi bagian dari hidup gue.
Kok, jadi gak apa-apa.
Lo jadi pengganti tangan gue.
Ya udah cepet angkat.
Ada di sini.
Cuma dia lagi manja aja suruh gue yang angkat teleponnya.
Shell, kayaknya lo harus cepet-cepet cari tempat sembunyi sekarang ya.
Soalnya kayaknya Om Roy sama Arin tuh mau mergokin lo deh.
Terus mereka tuh sekarang lagi minta kunci duplikat.
Iya, gue serius lah.
Cepetan ya, Shell.
Yaudah, makasih ya.
Kasih tau kek.
Lo inget gak pas gue jengukin Arin?
Lo di mana sembunyi?
Mana kek?
Oh, masih.
Bentar, bentar, bentar.
Saking fokusnya gue mau nyelamatin lo.
Tau gak, gue sampe lupa nih.
Udah sih komen terus.
Ini, Pak, kuncinya.
Terima kasih ya, Sus.
Aduh, aduh.
Bukan, kena mata gue ya kaki gue lah.
Habis lu tengah jalan, heran gue.
Mikir lama banget.
Iya bentar.
bentar bentar bentar
Om, ada apa sama pintu kamarnya Rifki, Om?
Aduh, Riva udah ya.
Gak usah ikut campur, tau gak?
Gak usah ngerusak suasana.
Jangan-jangan lo tahu ya rencana Rifki ini?
Maka lo sengaja kan ngajak gue keluar biar gue lengah.
Akhirnya Rifki sama Michelle bisa berduaan di dalam.
Wah, bener-bener lo ya.
Tadi sebelum Riva keluar, Rifki tuh mau tidur.
Dan dia tuh gak mau diganggu sama sekali.
Makanya itu pintunya dikunci.
Udah ya, Om.
Gak usah dengerin Riva.
Riva ini kan sahabatnya Michelle, Om.
Mereka tuh satu tempat kerja.
Ya otomatis si Riva ini ngelindungin Michelle lah, Om.
Lo tuh apa apaan sih?
Gue tuh cuma ngasih tahu Om Roy apa yang diomongin Rifki tadi.
Rifki tuh emang gak mau diganggu khususnya sama lo.
Kan udah bilang aja kali.
Kenapa jadi nuduh gue yang ngelindungin Michelle sih?
Kalian jangan ribut di sini.
seseorang juga kecepatan